Makan siang di mana kita hari ini?
Nah, dalam memilih tempat makan.
Sebagai masyarakat tidak hanya mencari dan mengandalkan kelezatan cita rasanya saja.
Konsep yang diusung juga kerap menjadi perhatian.
Salah satunya adalah makan bersama hewan.
Jika dulu hewan tidak diperbolehkan masuk ke restoran.
Namun kini beberapa kafe pengunjungnya bisa berinteraksi langsung dengan hewan-hewan peliharaan.
Tidak hanya urusan mulut ataupun perut yang dimanjakan oleh kelezatan dari sebuah sajian kuliner.
Namun terkadang juga mata perlu mendapatkan suasana ataupun interior yang berbeda.
Untuk mendapatkan pengalaman makan yang juga lebih seru.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda datang dan juga mencicipi sajian kuliner.
Namun dengan kafe dan suasana yang bisa dibilang menarik.
Nah, kali ini kita akan datang ke salah satunya.
Pada ada di sini. Yuk.
Unik, lucu, serta menggemaskan.
Itulah yang bisa menggambarkan kafe bertema kelinci di kawasan Kapuk, Jakarta Utara.
Restoran yang didesain ala rumah pribadi ini memiliki 8 kelinci jenis Holland Hop dan Netherland Dwarf.
Ada pula hewan pengerat seperti guinea pig dan cincilla.
Keunikan tempat makan ini.
Kita bisa makan satu meja dengan satwa tersebut tanpa perlu khawatir kotor atau terganggu oleh mereka.
Pengunjung juga memperhatikan peraturan saat memperlakukan binatang peliharaan.
Kita menganjurkan adalah bermain dengan hewannya di atas meja.
Kenapa kalau kita bermain di lantai?
Hewannya cenderung akan berkeliaran.
Sedangkan kalau berkeliaran, kalau misalnya anak kecil yang main,
Anak kecil akan cenderung mengejar.
Nah, lama-kelamaan binatangnya kalau dikejar-kejar terus.
Dia jadinya ketakutan dan stres.
Makanan juga disajikan dengan kreatif bertemakan kelinci.
Banpau berbentuk kelinci berisi coklat dan keju.
Serta strawberry jelly yang disajikan di atas mangkok berbentuk kelinci.
Wow, ini baru yang namanya gemesin banget ini binatangnya.
Nah, di sini nih keunikan atau keistimewaan dari makan dengan tema kelinci.
Ini karena tempatnya lucu sih.
Soalnya kan buat foto-foto juga bagus.
Terus buat makanan anaknya juga oke kok.
Tidak hanya kelinci, saya juga ingin merasakan pengalaman kulineran ditemani kucing.
Kafe bertema kucing ini berada di daerah Kemang, Jakarta Selatan.
Ada 22 kucing dari beragam jenis seperti Maine Coon,
Exotic short hair, Persian, hingga kucing lokal.
Yang siap menemani santap santai saya kali ini.
Menu yang disajikan hanya makanan ringan dan rasa manis seperti
Makanan berbau amis sengaja tidak disediakan di sini agar tidak mengganggu kucing.
Di sini kita bisa duduk santai dan makan sambil memperhatikan tingkah laku kucing yang menggemaskan.
kucing yang mengemaskan
Makan dan bermain di kafe bersama kucing juga ada peraturannya.
Di sini kucing bisa kita elus-elus hanya di bagian kepala sama di bagian punggungnya aja, nggak boleh digendongin.
Dong, demi kesehatan kucingnya.
Pihak kafe selalu memperhatikan kesehatan dan kebersihan kucing.
Cara ini dilakukan demi menjaga kebersamaan antara kucing dan pengunjung.
Sehingga kita bisa bebas bermain tanpa merasa terganggu oleh bahaya apa pun.
For us, first of all, it's important that the cats are clean, that the cats are vaccinated. So it's
Safe. So the team is cutting the nails every day, brushing the cats, grooming the cats. The
Litter box has to be clean and so on. And another
Another thing for us, what was important is that we keep the playing section completely separate from the kitchen section.
Tidak hanya orang dewasa, anak kecil juga bisa bermain bersama kucing-kucing lucu ini.
Tujuan saya selanjutnya yaitu ke restoran bertema rumah sakit.
Lokasinya di kawasan Depok, Jawa Barat.
Konsep unik ala kesehatan ini hadir sejak tahun 2015.
Keheningan bak sebuah rumah sakit terasa begitu memasuki bangunan ini.
Ditambah dengan interior ruangan seperti kursi, meja rumah sakit.
Hingga dekorasi ruangan. Di sini saya memesan.
Makanan yang paling unik, yaitu.
Santap penutup ini terbuat dari campuran biskuit brownies, es krim vanila, agar.

Darah, lengkap dengan tiang infusnya. Minuman.
Berwarna merah ini berasal dari aneka sari buah seperti jus stroberi, jus lemon, dan sirup blackberry.
Menikmati suasana dan sajian di restoran-restoran unik ini bisa menjadi pengalaman baru yang juga mengasyikkan.